Aku rindu sekali sama ibu.
Ibu juga rindu sekali padamu, Nak.
Rai, di mana kamu menemukan Selasi?
Yunda, aku menemukan Selasi di dalam hutan.
Dia hampir saja diserang.
Dia anak buahnya Nyi Rompang.
Dia pasti berguna untukku.
Aku harus menyelamatkan.
Terima kasih, Balapati.
Kau telah menolong.
Kamu harus tahu satu hal, Mahesa.
Aku menolongmu bukan cuma-cuma.
Kamu mengantarku ke tempat Nyi Rompang.
Kamu harus tahu satu hal, Mahesa.
Aku menolongmu bukan cuma-cuma. Tapi aku ingin kamu mengantarku ke tempat Nyi Rompang.
Buat apa aku mengantarmu ke Nyi Rompang? Apa untungnya bagiku?
Tapi apa boleh buat, aku harus mengalah.
Aku harus bisa membujuk dia demi bertemu dengan Nyi Rompang.
Dengarkan aku baik-baik, Mahesa.
Kamu harus membantuku karena tujuanku adalah untuk mengalahkan Siliwangi.
Dan aku akan membantumu untuk menghadapi siapa pun musuh.
Aku bisa memanfaatkan dia untuk membantuku menghadapi Kian Santang.
Suatu saat nanti. Baiklah, aku akan mengantarmu ke Nyi Rompang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nak. Putraku.
Alhamdulillah, Nak. Kamu sudah kembali. Bagaimana kabarmu? Kamu baik-baik saja?
Alhamdulillah, Bunda. Bunda tidak usah khawatir denganku.
Bunda, aku mempunyai kejutan untuk Bunda.
Insya Allah, Bunda senang.
Astagfirullahaladzim, Selasi. Ini kamu, Nak.
Rai, di mana kamu menemukan Selasi?
Yunda, aku menemukan Selasi di dalam hutan.
Dia hampir saja diserang oleh siluman harimau.
Kamu dikejar harimau.
Apa yang terjadi, Nak?
Aku sedang menuju Pajajaran.
Aku ingin mencari ibu.
Selasi, sekarang kamu sudah di sini, nak.
Sudah bertemu dengan ibu.
Ibu, rumah aku roboh.
Terkena angin topan.
Aku tidak mau ikut ibu.
Karena aku tidak mau meninggalkan makam ayah.
Tapi setelah angin topan itu.
Aku tidak punya tempat tinggal lagi.
Aku tidak tahu harus tinggal di mana.
Kasihan sekali kamu, Nak.
Ibu mohon, tinggallah di sini.
Bersama kakak.
Tinggallah di sini ya, Nak.
Jadi, Selasi boleh tinggal sini, Ibu.
Makasih, Ibu.
Aku
aku mau pergi
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
aku mau pergi
Aku.
Aku
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
Aku.
Aku
Aku.
aku mau pergi
Aku
Aku
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau berani
Oleh Kian Santang, Ibunda. Gelar putra.
Mahkota.
nanti aku mau pergi
Putraku. Bunda.
Putraku, sepertinya ada yang sedang mengawasi kita.
Kita harus berhati-hati, Nak.
Ada apa kau berteriak-teriak begitu, Mahesa?
Kurang ajar. Kenapa bocah itu membawa orang ini ke sini?
Maaf, Nyi Rompang. Dengar dulu penjelasanku.
Kedatanganku kemari ingin mengajakmu untuk kerjasama, Nyi Rompang.
Apa untungnya kerjasama denganmu?
Kita mempunyai musuh yang sama, Nyi.
kau tidak akan menang
Siliwangi telah membunuh kakakku.
Aku akan membalaskan dendamku.
aku akan membalaskan renjamu
Sampai jumpa.